Ngurus BPJS juga, Bu?
Oh, baru mau ganti.
Udah pernah ngurus gitu sebelumnya?
Dari KJS ke BPJS.
Emang harus diganti gitu.
Kalau yang BPJS kan sampai ke
Gitu, di Jawa.
Antrinya lama nggak?
Dari jam berapa?
Saya tadi datang dari rumah jam
Nomor antriannya habis.
Dari jam 4 subuh.
Ibu dari jam 4.
Kita jam.

Beginilah suasana di kantor BPJS Cabang Jakarta Selatan.
Di Jalan Raya Pasar Minggu.
Antrian warga yang ingin mendaftar.
BPJS sudah terlihat.
Dan pendaftaran warga.
Pendaftaran BPJS ini bukan hanya secara perorangan.
Tapi juga di belakang saya ini.
Pendaftaran BPJS secara perusahaan.
Atau mewakili perusahaan juga.
Sudah mulai banyak dan mengular.
Bahkan mereka sudah datang sejak pagi.
Sejak sholat subuh selesai.
Mereka sudah mulai antri di kantor ini.
Dan petugas belum datang.
Menurut warga yang antri,
Petugas datang jam 8.
Dan proses verifikasi atau pendaftaran mereka.
Baru akan dilayani pada jam 8 pagi.
Menurut Kepala Cabang BPJS Jakarta Selatan,
Sebenarnya mereka sudah melakukan.
Sosialisasi adanya pendaftaran online.
Atau di bank.
Jadi warga tidak perlu mengantre di sini.
Kita mulai kalau di bawah.
Jam 7 itu kita mulai.
Memberikan nomor antrian. Nomor antrian.
Untuk online-nya.
Jadi kita nomor antrian kita berikan.
Kemudian kita verifikasi berkasnya.
Artinya di.
Kalau berkasnya itu mereka udah oke.
Jadi mereka bisa langsung masuk.
Hanya tidak lagi proses-proses penolakan.
Tapi kalau misalnya di awal mereka katakan belum lengkap.
Pak, suruh lengkapin lagi.
supaya nanti kita bisa jam delapan
Jangan sampai mengganggu orang lain.
Jadi memang benar.
Jadi mereka tuh datang.
Nanti kemudian kita jam 7 kita udah mulai.
Isi nomor antrian dan verifikasi berkas.
Nah, online-nya jam 8 kita.
Start. Jadi yang masuk jam

Waktu pendaftaran dan pemrosesan.
Registrasi kartu BPJS.
Perlu diatur karena sistemnya terkoneksi.
Dengan bank yang bekerja sama dengan BPJS.
Keinginan warga memiliki kartu BPJS.
Jumlah peserta BPJS di Indonesia.
Berjumlah lebih dari 142 juta orang.
Hak mendapatkan pelayanan kesehatan.

Diperjuangkan oleh ribuan warga.
Yang berada di kantor BPJS.
Cabang Jakarta Selatan.
Mereka bahkan sudah datang.
Di kantor ini dari jam 4 pagi.
Namun pintu pagar dari kantor ini.
Baru dibuka pukul 6.
Dan petugas sendiri baru melayani.
Sekitar pukul 7.30 atau jam 8 pagi.
Kesulitan yang dihadapi warga.
Di antaranya adalah mereka tidak dapat.
Nomor antrian, padahal mereka sudah
Mengantri sejak jam 4 dan jam 8 pagi.
Nomor antrian sudah habis.
Petugas pun baru melayani.
Sekitar pukul 8. Pada saat mereka datang
Pagi tadi hanya dilayani oleh
Petugas security ataupun juga satpam.
Arman Helmi, Jakarta.